Intinya kalau ada yang tanya sih ada berapa sih humas di Indonesia ini?
Seharusnya kita bisa menjawab 272 juta orang.
Seluruh penduduk Indonesia ini adalah humas yang terus.
Untuk men-sharing konten-konten positif mengenai Indonesia.
Nah, dalam saat seperti ini kita seharusnya berkolaborasi.
Untuk memberikan konten positif untuk memaksimalkan program pemerintah.
Seperti yang kita lakukan saat ini.